Sambut Hari Raya dengan informasi yang berkualitas.
Menyajikan siaran langsung suasana perayaan Idul Adha dari Arab Saudi.
Serta persiapan jelang sholat Idul Adha dari Masjid Istiqlal dan berbagai lokasi di Indonesia.
Jangan lewatkan CNN Indonesia Today Spesial Idul Adha 1439 Hijriah.
Rabu 22 Agustus jam setengah 6 pagi, live di CNN Indonesia.